Untungnya harga cabai rawit merah sudah turun di kisaran 60 sampai 65 ribu rupiah di awal April ini.
Semoga sampai akhir Ramadan nanti harga cabai dan juga kebutuhan pangan lainnya bisa tetap stabil atau normal.
Setelah lebih dari sebulan harganya mencapai di atas Rp100.000 per kilogram.
Awal April, harga cabai rawit merah akhirnya turun berkisar Rp60.000 per kilogram.
Sedangkan cabai keriting dan rawit hijau harganya stabil pada kisaran Rp40.000 sampai Rp45.000 per kilogram.
Namun itu belum dikatakan sebagai harga normal.
Ketersediaan pasokan akibat panen dari daerah sentra cabai yang menjadi alasannya.
Selain cabai yang turun, ada bawang merah yang harganya stabil Rp25.000 per kilogram.
Cabai keriting biasanya paling tinggi 50, sekarang udah pasaran 40.
Ada yang 38, gimana cabainya gitu.
Kalau rawit merah sama udah menurun juga.
Harga pangan lainnya yang terpantau tinggi adalah minyak goreng yang bergerak Rp14.000 per kilogram.
Sedangkan daging sapi yang biasanya tinggi menjelang bulan Ramadan terpantau masih stabil rata-rata Rp125.000 per kilogram.
Cabai hari ini ada turun lagi.
Kalau kemarin cabai rawit merah masih harga 70.
Sekarang turun lagi.
Turun 5.000 lagi.
Sekarang 65.
Jika harga cabai sudah turun, komoditas lada justru mengalami kenaikan.
Pedagang bumbu di Pasar Induk Kramat Jati menyatakan kenaikan sudah terjadi sejak 2 minggu yang lalu.
Lada putih naik dari Rp80.000 menjadi Rp105.000 per kilogram.
Kenaikan harga diduga dari keterbatasan pasokan yang berasal dari sentra lada seperti Bangka atau Makassar.
Maupun pembeli berharap tidak ada gejolak harga pangan pada kebutuhan pokok lainnya di bulan Ramadan 2020.
Mengingat kenaikan harga pada suatu komoditas akan membuat pembelian dari konsumen jadi menurun.